Sementara itu di lokasi terpisah,
Petugas membubarkan kerumunan ratusan pengunjung.
Di hari ketiga pemberlakuan PPKM darurat,
Di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Mereka yang sedang bersantai di warung.
Di lokasi wisata hutan pinus Trawas.
Diminta pulang ke rumah masing-masing.
Pemilik warung diimbau menutup tempat berjualan.
Sama-sama mempunyai hati nurani.
Ya, karena kalau bukan kita.
Siapa lagi yang bisa menyelamatkan warga masyarakat kita?
Seperti hari ini masih didapati warga dari Lamongan.
Dari Gresik, dari Pasuruan, dari Sidoarjo.
Yang mendatangi wilayah Trawas.